Program mudik gratis sepeda motor naik kapal laut kembali dibuka oleh Kementerian Perhubungan.
Ada kuota bagi 1.250 motor dan 2.500 orang penumpang dengan tujuan Pelabuhan Tanjung Emas Semarang.
Pendaftaran mudik motor gratis bisa dilakukan secara online melalui mudikgratis.dephub.go.id hingga 5 April mendatang.
Sedangkan pendaftaran offline dibuka mulai 3 April sampai 13 April mendatang di Terminal Penumpang Nusantara Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara, serta Gedung Kementerian Perhubungan Jakarta Pusat. Ngurangin cost juga seneng gitu.
Bisa buat yang lain gitu. Lebih di atas 5 kali lah gitu. Tiap tahun ada, saya ikut gitu. Oke. Bawa keluarga? Iya, keluarga, anak, istri gitu.
Kan masih di bulan puasa jadi dapat itu apa makan buka puasa. Habis itu sahur juga dapat gitu biasanya.
Kalau di dalam tuh ada tempat tidur juga?
Terus Bapak memanfaatkan mudik gratis ini?
Tujuannya itu ke Semarang, tapi untuk tujuan berikutnya ke Solo.
Yang berangkat berapa orang nih, Mbak?
Yang berangkat 4 orang.
Karena udah sering.
Udah tahu juga kan.
Terus kayak mau motoran aja.
Enggak mudik.
Karena ada mudik gratis jadinya ikut, jadi antusias.
Syarat pendaftaran adalah SIM dan STNK asli serta kartu keluarga bagi yang membawa anak di bawah umur.
Motor calon pemudik yang didaftarkan harus yang layak jalan dan tidak boleh ada modifikasi.
Calon pemudik juga harus sudah mendapat booster vaksin COVID-19.
Setelah mendaftar online, calon pemudik wajib melakukan verifikasi.
Dengan membawa dokumen asli tersebut.
Di Tanjung Priok ini udah biasanya pesertanya tuh udah pada datang dari pagi. Sebelum kita datang tuh mereka udah datang.
Karena banyak yang pengen verifikasi.
Jadi lebih rame sih.
Kalau yang kemarin kan rada dadakan ya adanya.
Jadi sekarang lebih mateng karena lebih lama kan verifikasinya.
Ya, persiapannya lebih lama.
Pendaftarannya itu pertama harus udah vaksin booster.
Kayak bawa, kalau misalnya mau datang tuh bawa KTP, SIM, STNK, kartu keluarga.
Kalau misalnya anak yang belum punya KTP pakai kartu keluarga.
Yang penting ada.
Untuk syarat motornya sendiri?
Oh, kalau syarat motornya itu dia nggak boleh dimodifikasi doang sih.
Keberangkatan dengan rute Tanjung Priok ke Tanjung Emas akan dilaksanakan pada 15 April dan 17 April 2022.
Sedangkan rute arus balik dari Tanjung Emas ke Tanjung Priok.
Akan dioperasikan pada tanggal 25 April dan 28 April 2022.
Perjalanan ini menggunakan kapal laut KM Dobon Solo milik PT Pelni.
Kegiatan mudik gratis dengan kapal laut ini diadakan untuk mengurangi kepadatan lalu lintas arus mudik dan balik.
Selain itu, untuk mengurangi kasus kecelakaan lalu lintas di jalur Pantura.
Desi Aritonang, Ilham Aji, Jakarta.